Satu hari menjelang pengambilan keputusan RUU penyelenggaraan pemilu.
Fraksi yang ada di DPR terus berkonsolidasi.
Koalisi pendukung pemerintah optimistis.
Mampu memenangkan voting jika musyawarah mufakat gagal tercapai dalam paripurna besok.
Sehari menjelang pengambilan keputusan RUU penyelenggaraan pemilu,
Lobi lintas fraksi terus dilakukan.
PDIP, Golkar, Nasdem, P3, dan Hanura.
Solid untuk memenangkan paket A yang diusung bersama pemerintah.
Pimpinan fraksi PDIP terus mengupayakan musyawarah mufakat.
Namun PDIP optimis akan menang voting jika pembahasan deadlock.
Jika kelimanya bergabung, jumlah suara adalah 200.
Sementara non-koalisi pemerintah, Demokrat, Gerindra, PKS berjumlah 174 suara.
Pimpinan fraksi PDIP mengisyaratkan harapan agar PAN dan PKB bergabung dalam koalisi pemerintah.
Ya, ada dua hal.
Yang pertama adalah komunikasi tetap kita laksanakan.
Dan mudah-mudahan PAN dan PKB bisa bersama-sama dengan kami.
Karena dua partai itu juga merupakan pendukung pemerintah.
Yang kedua adalah dalam 5 paket itu kan adalah usulan dari masing-masing fraksi yang berbeda-beda.
Nah, kalau hitung-hitungannya kemudian partai-partai itu konsisten dengan usulannya.
Maka tentu saja di voting partai pengusung pemerintah akan memenangkan paket tersebut.

Sementara PAN dan PKB sebagai bagian koalisi pemerintah belum menentukan sikap.
Saya mencoba ya, terakhir ini kan biasanya ini praksi yang komunikasi.
Saya menyampaikan pada teman-teman pimpinan partai politik untuk diusahakan musyawarah mufakat.
Jangan kalah, menang, jangan apa menang-menangan.
Nah, kalau itu bisa dirundingkan, dimusyawarahkan, saya kira itu jalan yang paling bagus.
DPR dan pemerintah 5 kali gagal mengambil keputusan.
Jika musyawarah mufakat gagal tercapai, voting menjadi jalan terakhir.
Bagi DPR dan pemerintah memutuskan lima isu krusial dalam RUU Pemilu.